Boleh ngebut gak, Bang? Ada orang aneh banget ngikutin.
Menawarkan diri untuk bertemu sama kamu, Mas. Ah, aku senang.
Sekali mendengarnya, Mila. Kalau gitu jangan ditunda lagi. Besok kita dinner ya. Aku sudah gak sabar untuk ketemu sama.
El. Dan aku mau mengucapkan.
Karena dia sudah membuka hatinya untuk hubungan kita.
Eh mas, itu kayaknya El pulang deh.
Oke, segera kabarin aku ya.
Kamu kok lemes kayak gitu?
Cuma capek aja paling.
Yakin gak ada apa-apa?
Kamu kalau ada apa-apa bilang sama ibu.
Ibu gak mau ah ngeliat kamu sedih sendirian gitu.
Orang gue kenapa cuma pengen di manja-manja.
Masa nggak boleh dimanja-manja?
Kamu manja sama siapa lagi kalau bukan sama ibu?
El, besok kamu ada acara nggak?
Jam berapa? El sibuk banget soalnya.
Ada, kenapa emangnya?
Besok itu ibu mau ngenalin kamu sama temen laki-laki yang lagi deket sama ibu.
Dia ngajakin dinner.
Oh, seriusan? Aku juga penasaran banget.
Penasaran banget siapa sih cowok yang bisa bikin ibu galau.
Sekarang gantian ya, kamu yang gangguin ibu ya. Gini.
Dong sekali-sekali.
Ya udah, berarti besok ya.
Kalau buat ibu pasti bisa.
aja.
Makasih ya sayang.
Gak mandi hari ini.
Ih, kok gitu?
Gak mau, El gak mau mandi.
Ih, kamu nih.
Gak ada ibu besok ya ibu berarti.
Muah.
Rifki ke mana ya? Kok di kamarnya nggak ada?
Jam segini kok belum pulang?
Ya ampun, nomornya nggak aktif lagi.
Apa aku terlalu keras sama Rifki ya?
Semoga aja saat aku nanti memperkenalkan Rifki sama Mila.
Dia mau menerima Mila seperti anaknya Mila menerima aku.
Mila pasti mampu menjadi ibu sambung untuk Rifki yang baik.
Mudah-mudahan aja semua berjalan lancar.
Sudah selesai ya, Mbak.
Makasih ya, Sus.
Sama-sama, kalau gitu saya permisi ya.
Bosen banget sih gue di sini.
Makanan yang gak enak, gak ada rasanya.
Mendingan gue telepon Davin sekarang.
Pengen gue reject rasanya.
Kalau gue reject, nanti gue diancem ancem lagi.
Gimana perkembangan soal lo misahin Michelle sama Rifki?
Lo gak lupa kan?
Nasib lo sama Rara tuh ada di tangan gue loh.
Dan gue gak suka sama orang yang ingkar janji.
Ya sabar lah, Rin.
Masa gue setiap hari ngikutin Rifki, ngintilin ke mana mana.
Gue gak mau tahu ya.
Yang gue mau tahu sekarang itu cuma kabar lo misahin Michelle.
Eh Rin, bisa gak sih lo gak usah ngegas dan neror gue setiap hari kayak begini ya?
Udah lu tenang aja, gue tahu dan pasti caranya kok.
Ya lu tenang aja udah ya.
Ih, ngeselin banget sih ini orang.
Sorry ya, nunggunya jadi lama banget ya, Opa.
Jangankan nunggu 1-2 jam.
1000 tahun pun Opa sabar menunggu kamu.
Ih, pagi-pagi udah gombal.
Yaudah yuk berangkat.
Ya. Ini kamu pakai helmnya dulu ya, sayang.
Yuk, let's go.
Satu, dua, tiga.
Harusnya sih jam segini Michelle belum jalan nih.
tapi gue rasa kerupuk kulit pasti masih keki sama gue
Tapi gue rasa kerupuk kulit pasti masih keki sama gue.
Kalau gue ujuk ujuk muncul terus ngajak berangkat bareng.
Yang ada gue disambit.
Terus dia ngeluarin semburan api.
Pasti berhasil nih.
Tapi nanti abang ikutin dari belakang ya.
nanti saya lebihin lah gampang itu
Oke, Bang. Oke.
Posisi gue beneran gak enak banget.
Gue juga gak bisa tinggalin Rara.
Ah.
Ternyata Arin licik banget.
Belok sih?
Kan kita harusnya lurus.
Kamu kenapa sih gak fokus?
Lagi ada masalah?
Ya udah kalau gitu kita jalan dulu ya.
Nanti kita cari tempat buat sarapan bareng, oke?
Baru kita ngobrol ya.
Ya. Jangan lupa nanti malam ya.
Dah, Ibu masuk dulu ya.
Dadah. Sampai ketemu ntar, Bu.
Ya, dadah.
Hati-hati.
Bang, sesuai, Bang.
Botol kecap.
bang sesuai bang
Sini diem ah.
Kecap.
Bang, boleh ngebut gak, Bang?
Soalnya.
Udah, jangan dipikirin.
Kan Opa bisa cerita sama Rara.
Jadi sebenarnya Opa ada masalah apa sih?
Jadi gini, Ra.
Sebenarnya Opa ada masalah sama Arin.
Dia tuh tahu kalau kita pacaran.
Karena dia punya videonya.
Waktu kita di bioskop, Ra.